Eh, kayaknya jaket papi tuh masih ada di kamar aku deh. Ntar aku bawain sekalian ya.
Sigana mah jaketnya sudah dimakan sama rayap.
Beb, beb, beb, beb. Mama aku telepon.
Pasti dia penasaran mau nanyain.
Kita angkat ya.
Sekalian kamu tes.
Halo, assalamualaikum Mama.
Gimana? Aman, tentram, damai, bagaimana?
Udah ketemuan sama pangeran udah belum tuh?
Iya, ini Meli masih sama pangeran kok.
Akan juara. Kan cakep kan?
Mama bilang juga apa itu dambaan kaula muda tuh begitu cowok.
Iya mama, cocok banget. Meli suka.
Bener bagaimana, Neng?
Maksudnya Neng beneran suka apa bagaimana begitu?
Suka banget, Mama.
Alhamdulillah, ya Allah, luar biasa, Neng.
Nah, gitu dong, aja Neng.
Eh, jadi bagaimana? Udah.
Tapi Ma, Meli masih mau jalan sama si pangeran.
Meli pulangnya rada maleman, gak apa-apa kan, Mah?
Enggak apa-apa. Kali ini diskon. Enggak apa-apa, enggak apa-apa sampai malam juga enggak apa-apa itu kelayaban ya.
Tapi jangan lupa inget pulang, Neng. Kan perawan-perawan, ya.
Wassalamualaikum. Makasih, Mama.
Iya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, demen banget aja. Arak emang.
Aku dibolehin, Beb?
Kamu seneng gak?
Ya udah kalau gitu Om, Tante, Mondi pamit pulang dulu deh kalau gitu.
Ih, nah, buru-buru. Jangan buru-buru atuh. Stay di dieu sampai Friday nya, Monday to Friday gitu.
Mondi gak enak sama orang rumah, Tante. Takutnya mereka semua pada nyariin Mondi.
Ya udah Mondi, nggak apa-apa. Terima kasih banyak ya kamu sudah ngajari Bella.
Jangan kapok-kapok, yang sabar ya.
Yaudah Mondi sekalian pamit ya.
Waalaikumsalam. Terima kasih, Monde.
Makasih, Papi baik banget deh.
Papi selalu ngasih apa yang aku mau.
Makasih ya, Pi.
Oh, cakep. Kalau ada Popi mah lupa sama mominya.
Mami juga kasih semua yang kamu mau, tidak ada terima kasih, no thank you sama Mami.
Iya, Mami juga kok.
Si Mondi kan sudah uih, udah go home.
Papi kamu tuh tidak mau pulang juga ya? Sok atuh disuruh pulang. Kelamaan di sini.
Ya Mami kok gitu sih? Ya kan Papi masih di sini juga kok diusir ya jangan lantaran aja dulu pulangnya.
Hah, honey don't miss me. Blebeb, situ emang oke sampai aing missing you.
Nah, itu ide yang bagus. Boleh juga.
Ieu teh sudah atuh sama motor-motornya. Kalau mau jalan mau naik mobil saja, udah jangan cari ciloko ah.
Sayang, kan bisa pakai jaket.
Aduh ya, sadar Ferdi, Ferdi.
Kamu teh sudah uzur ya.
Kalau kata orang-orang dulu mah sudah bau tanah ya. Jadi gampang keseletot keseletot ya nanti gering ya kerokan atas bawah nanti. Udahlah jangan macam naik mobil.
Mami ini kenapa sih orang aku juga maunya naik motor sama papi?
Eh, namanya juga kalau udah bau tanah ya, mau pakai jaket 3 lapis juga tetap aja namanya juga sumsumnya udah reot.
Sadar atuh ah.
Naik mobil saja, tapi terserah lah.
Sok aduh diatur wae. Yang penting mah jangan di dalam rumah sini, mendingan dibawa pergi ke mana gitu loh, dibawa jalan-jalan ke mana gitu loh. Heeh, sok.
Ya udah paling kita muter-muter seenak kita aja. Nanti kita mampir di kafe, kita minum-minum kopi, ya kan?
Iya, seru juga tuh kayaknya.
Rek ka mana sih, muter ke mana?
Biar aku boncengin juga.
Dibonceng bertiga naik motor.
Ih, udah bau tanah gelo lagi ya.
Tidak ada, emangnya saya cabe-cabean.
Ada aja, tidak ada.
Atuh pergi lah, pergi.
yaudah kalo gitu aku siap siap beli ya pih
Kayaknya jaket papi tuh masih ada di kamar aku deh. Ntar aku bawain sekalian ya.
Sigana mah jaketnya sudah dimakan sama rayap.
mama aku telpon
Pasti dia penasaran mau nanyain.
Halo Yan, gimana? Lu udah ketemu belum?
Lu gimana? Lu demen apa kagak?
Wah, ya demen banget lah, Mak.
Justru Ian mau bilang makasih banget sama emak.
Paling tahu selera anaknya sendiri.
Syukur dah kalau emang lu cocok mah.
Ian mau deh mak kawin sama dia.
Yaudah kalau gitu lu pepet terus aja ya.
Jangan sampai lepas tuh, ya.
Oh iya, Ma, Ian juga sekalian mau izin sama Mama nih.
Ian pengen ngajakin Melati ke basecamp aja.
Biar Ian bisa kenalin ke temen-temen aja.
Gimana? Boleh gak?
Wah, bagus dah kalau gitu. Lu ajak dia ke sono.
Terus lu ajak juga dia ke mall.
Lo beliin apa kek biar dia makin demen. Ya.
Laksanakan perintah mak.
Yaudah, Mae. Assalamualaikum.
Ini namanya rezeki anak soleh.
Mama aku suka banget sama kamu.
Silahkan duduk, silahkan duduk.
Aduh, surprise banget deh.
Kedatangan pasangan Reboy.
Yang terdahsyat di tahun 2016.
Mungkin mau minum atau apa?
Enggak usah, Macan. Makasih.
Yakin nih gak mau minum?
Aku kan ke sini buat ngobrol sama Macan, bukan buat minum.
Ada apa ya?
Reva cantik mau nanya apa?
Mau nanya ukuran sepatu macan.
Enggak.
Serius banget ya pertanyaannya ya.
Aku sama papi tuh penasaran.
Sama omongannya Macan yang tadi pas di pengadilan.
Nah, tadi kan Macan tuh ngomong.
Terus tiba-tiba aja.
Kepotong kan sama Cindy belum selesai.
Penasaran banget macan.
Sebelum nikah sama papi aku.
Adriana itu sempat.
Masih mencintai mantan pacarnya itu kan?
Nah, Macan kan juga sempet deket sama Adriana.
Aku mau nanya, siapa tahu Macan tuh tahu siapa mantannya Adriana.
Yang sampai sekarang.
Masih dicintai sama dia.
Karena kalau misalnya aku tahu siapa mantannya.
Ini akan menjadi alasan yang kuat bahwa Adriana tuh selama ini nikah sama papi.
Bukan karena cinta yang tulus.
Aduh, bentar ya.
Macan pikir-pikir sebentar, pikir dulu.
Emang Adriana pernah cerita sama Macan.
Step, setip, setat.
Aduh, tapi maaf.
Lupa deh, soalnya kan Adriana.
Ceritanya udah lama.
Aduh, tante gak inget nih, Reva.
Oh, kayak gitu ya.
Yaudah deh kalau gitu makasih ya Macan.
Buat nanya gini doang.
Gak ganggu kan, Macan?
Oh, enggak kok. Macan tuh seneng banget.
Mampir ke kantornya Macan.